Sebuah rangkaian kereta teknis konstruksi kereta cepat Jakarta-Bandung KCJB Minggu sore mengalami kecelakaan.
Kereta keluar dari jalur dan terguling hingga sejauh 200 meter.
Peristiwa yang terjadi di kawasan Kampung Campaka, Desa Campaka Mekar, Kecamatan Padalarang, Kabupaten Bandung Barat ini mengakibatkan dua orang meninggal dan lima pekerja mengalami luka-luka.
Berdasarkan informasi di lokasi kejadian, kereta teknis milik PT Kereta Cepat Indonesia Cina atau PT KCIC ini sedang didorong oleh sebuah lokomotif dari arah Padalarang menuju Jakarta.
Namun saat akan melintasi tempat kejadian perkara, kereta tersebut gagal melakukan pengereman hingga akhirnya keluar dari jalur yang belum selesai dibangun.
Menurut warga, kecelakaan kereta terjadi sekitar Minggu pukul 17.00 waktu Indonesia Barat dan menimbulkan bunyi cukup kencang.
Saat dilihat, warga mendapati kereta tersebut sudah terguling keluar.
Terkait kecelakaan tersebut, Direskrimum Polda Jabar akan melakukan penyelidikan lebih lanjut. Yang.
Akan menurunkan tim atau seperti apa dan ke depannya?
Untuk olah TKP kan kita mendatangkan tim dari Puslabfor Mabes.
Hingga Minggu malam, kereta teknis konstruksi KJB KCIC masih belum dievakuasi.
Tresna Pamungkas, Bandung Barat, Jawa Barat.